Waduh, nyemil abis olahraga.
Godaan banget nih.
Tapi kalori makanan yang digoreng itu cukup besar.
Jadi saya skip gorengan dulu deh.
Biar olahraga bakar kalorinya nggak sia-sia.
Menyantap menu digoreng tanpa menggunakan minyak sebenarnya bisa loh.
Ada teknik air frying yang mengedarkan udara panas.
Sehingga makanan bisa renyah seperti digoreng.
Tinggal masukkan bahan yang ingin kita olah ke dalam air fryer.
Lalu atur waktu penggorengan.
Makanan pun siap disantap.
Kalau yang paling cepet itu daging ya.
Karena kan ini dia cuman sekitar 3 menit tergantung dari jenis dagingnya.
Kalau misalnya salmon agak lebih lama sedikit.
Karena ayam itu untuk sampai darahnya hilang.
Sama sampai bagian dalam matang tuh bisa sekitar 40 menitan gitu.
Bukan cuma menu gorengan biasa.
Anda juga bisa membuat beragam kreasi menu makanan tanpa minyak dengan alat ini.
Misalnya membuat steak dengan waktu 3 menit.
Menu salmon juga bisa diolah dengan waktu 5 menit saja.
Gunakan aluminium foil agar alat air fryer tidak kotor.
Dan tentu saja menu.
Kentang goreng bertabur keju mozzarella kesukaan anak-anak akan semakin mudah dibuat tanpa perlu khawatir kena minyak panas.
Sekarang saya akan mencoba French fries atau kentang goreng yang dimasak oleh air fryer.
Makan seperti itu.
Di balik kemudahan memasak tanpa minyak,
Pengguna air fryer harus menyediakan.
Daya listrik lebih di rumahnya.
Yang tentu saja berdampak pada tagihan.
Listrik yang membengkak.
Meski menggoreng dengan air fryer bisa.
Memangkas kalori, namun jika Anda ingin
Diet lebih sehat, bisa juga memilih.
Metode mengukus makanan.
Diah Ayu Lestari, Dwi Prasetyo, Jakarta.